Gak terasa beberapa hari lagi bulan Ramadan akan meninggalkan kita. Memang agak sedih ya.
Tapi rasanya ada yang kurang kalau kita belum melihat suasana Ramadan.
Khususnya tadi yang sudah dilaporkan begitu dijelaskan oleh warga negara Indonesia yang ada di Moskwa, Rusia.
Nah, kali ini kita akan berbincang dengan salah satu warga negara Indonesia yang ada di sana. Tadi ini adalah Mas Faiz Arsyad. Kita akan sapa, halo, selamat pagi waktu Jakarta, Mas Faiz. Halo, selamat pagi. Iya, Mas Faiz. Mbak Dea, Mas Iqbal. Selamat pagi. Selamat malam dari Rusia. Wah, lagi
tadi ini adalah mas fahid arsyad kita akan bersama halo selamat pagi waktu jakarta mas fahid
Apa Mas? Dijelaskan dong ke kita perbedaan yang paling mencolok itu apa?
Ya, jadi paling pertama mungkin saya ingin katakan dulu ya, Mbak dan Mas.
Bahwa Rusia ini adalah negara dengan penduduk Muslim terbesar gitu di Eropa.
Dan masjid di belakang saya ini, yang jadi background saya ini adalah Masjid Katedral Moskow.
Adalah masjid terbesar juga di Eropa.
Dan tahun ini adalah tahun kedua saya berpuasa di Rusia.
Tahun lalu saya berpuasa di Rusia tepatnya di akhir musim.

Jadi durasi waktunya itu selama kurang lebih 18 sampai 19 jam.
Dan tahun ini kebetulan saya puasa di awal musim semi setelah musim dingin.
Yang durasi waktunya itu sekitar 15 sampai dengan 16 jam.
Jelas dari segi durasi waktunya saja itu sudah cukup berbeda signifikan ya, Mbak Dea dan Mas Iqbal ya.
Kalau di Indonesia sendiri mungkin sekitar 12-13 jam.
Kalau di Rusia itu bisa lebih dari 15 jam gitu ya.
Dan itu jadi tantangan tersendiri.
Nah, kemudian kalau ditanya soal suasana Ramadan,
Itu juga sangat berbeda gitu ya.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Mbak Dea.
Bahwa Islam di Rusia sendiri itu adalah agama kedua gitu.
Yang pertama itu adalah Ortodoks, yang kedua itu adalah Islam gitu.
Sehingga pasti perbedaannya juga cukup signifikan ya.
Kalau di Indonesia mungkin di saat-saat sekarang ini.
Kita sering menemukan diskon, kemudian takjil.
Dan berbagai macam hal.
Yang lainnya. Kalau di Rusia sendiri itu hampir tidak ada ya, Mbak.
Kalau di jalan raya, di pinggir jalan, atau mungkin di mall atau supermarket ya.
Nah, tapi kalau misalkan saya pergi ke masjid gitu ya.
Nah, di area sekitar masjid itu sudah mulai terasa sebenarnya suasana Ramadannya.
Jadi di area sekitar masjid, yaitu di Masjid Katedral Moskow itu.
Kita terasa bagaimana suasana Ramadannya.
Seperti misalkan ada bagi-bagi takjil di sana ya.
Biasanya dibagikan kepada orang yang membutuhkan.
Atau mungkin ketika kita sudah masuk ke dalam masjid itu sudah tersedia tuh paket buka puasa bersama.
Yang misalkan seperti biasanya itu adalah roti, kurma, air.
Dan kemudian setelah itu ditutup dengan makanan berat ya seperti plov dan sebagainya.
Jadi memang kalau di Indonesia sendiri mungkin di semua tempat gitu ya, itu berasa suasana Ramadannya.
Tapi kalau di Rusia sendiri, karena memang Islam adalah agama kedua gitu ya.
Jadi berasanya itu adalah ketika ada di area sekitar masjid atau ketika sudah masuk ke masjid.
Jadi kita sudah merasa bagaimana suasana Ramadan.
Begitu kurang lebih, Mbak Dea, Mas.
Oke, luar biasa sekali ya penjelasannya ya.
Ini berasa saya dapat laporan dari rekan sendiri begitu.
Yang biasa melaporkan soal apa pun begitu yang terjadi di luar negeri.
Tetapi Mas Faiz, saya juga penasaran terkait dengan apa yang tadi sudah Mas Faiz katakan.
Mas Faiz di sana sudah menjalankan.
Ibadah puasa yang kedua begitu ya.
Berarti dari tahun lalu dan juga tahun ini.
Kita juga penasaran begitu ya.
Ini sebenarnya Mas Faiz ini kegiatannya apa di sana begitu?
Melihat di belakangnya masjid.
Nggak mungkin juga kan menjadi penjaga masjid di sana.
Ini mungkin bisa dijelaskan.
Apa saja kegiatan di sana?
Sudah berapa lama?
Dan juga sama siapa tinggalnya di sana?

ya jadi saya di rusia sendiri itu sudah hampir satu setengah tahun
ya jadi saya di rusia sendiri itu sudah hampir satu setengah tahun

Dan kebetulan saya di Rusia sendiri itu kuliah ya.
Saya kuliah di Fakultas Ekonomi di kampus HSE University gitu.
Dan kurang lebih sudah 1,5 tahun saya di Rusia.
Dan insya Allah akan satu tahun lagi di Rusia.
Dan insya Allah tahun depan saya akan lulus.
Karena sekarang saya lagi menempuh pendidikan S2.
Dan di Rusia sendiri itu agak berbeda.
Mbak Dea dan Mas Iqbal.
Kalau di negara lain mungkin S2-nya itu 1 tahun.
1,5 tahun.
Atau mungkin di Indonesia 2 tahun.
Kalau di Rusia sendiri itu.
Kita kuliahnya itu S2 terutama ya 3 tahun.
Yaitu saya harus menjalankan satu tahun kuliah persiapan bahasa dulu.
Ya, sehingga saya bisa bahasa Rusia.
Kemudian baru 2 tahunnya itu adalah masuk ke perkuliahan.
Jadi total itu adalah 3 tahun.
Nah, jadi kurang lebih itu.
Kemudian saya juga kebetulan di Rusia ini sambil kerja juga ya.
Mbak Dea dan Mas Iqbal.
Saya bantu-bantu profesor saya jadi asisten peneliti di FAO Rusia.
Dan kalau ditanya tinggal, saya tinggal di Moskow.
Jadi di asrama bareng sama.

Mahasiswa internasional dari berbagai macam negara.
Jadi kurang lebih gitu, Mbak Dea dan Mas.
Tinggal di asrama sama teman-teman.
Tapi ini menariknya.
Yang saya penasaran kan kebanyakan orang kalau misalnya sudah pendidikan.
Apalagi S2 itu seperti teman saya juga.
Akhirnya nggak kembali lagi ke Indonesia loh.
Nggak mau ya, karena sudah nyaman dengan.
Apalagi ini kan keluarga otomatis.
Ini asli dari mana nih, Mas Faiz?
Saya lahir di Bandung.
Oh, di Bandung.
Berarti keluarga di Bandung semua.
Apakah akan kembali lagi untuk membangun Bandung dan Indonesia?
Nantinya setelah setahun lagi ini.
menyelesaikan pendidikan atau gimana
Nyaman di sana ya.
Atau sudah nyaman dan akan menikah di sana.
Jadi kalau ditanya keluarga.
Jadi keluarga memang sekarang lagi di Bandung dan di Tegal ya, Mas.
Mas Iqbal dan Mbak Dea gitu ya.
Jadi kayak gitu.
Dan kalau misal ditanya akan kembali.
Pasti kalau dari saya secara pribadi ada.
Dari lubuk hati saya terdalam.
Saya pasti ingin.
Bali gitu ya.
Karena saya sudah kangen lah gitu ya dengan Indonesia ya.
Dengan makanannya, dengan semuanya.
Karena memang di sini cukup berbeda.
Jadi kalau misal ditanya apa yang paling dikangenin gitu ya dari Indonesia.
Itu jelas makanannya.
Karena di Rusia sendiri itu susah tuh.
Mbak Dea dan Mas Iqbal nemuin gorengan.
Bahkan di sini tuh sambal pun itu rasanya tuh kayak kurang pedas.
Jadi kurang nendang.
Tidak seperti di Indonesia.
Kalau misal ditanya akan kembali.
Pasti saya akan kembali ke Indonesia.
Melanjutkan karir, bekerja.
Dan tadi ya, seperti yang Mas Iqbal bilang,
Berkontribusi untuk Indonesia.
Yang mengabdi untuk Indonesia.
Dan ya membangun Indonesia supaya jauh lebih baik ke depannya.
Karena memang kita anak-anak muda adalah penerus Indonesia di masa yang akan datang. Gitu sih. Oke.
Bangga sekali ini Pak Joko Widodo nih.
Bangga sekali dengan sosok Mas Faiz.
Susah banget ya untuk mendapatkan makanan Indonesia.
Berarti di sana Mas Faiz masak sendiri.
Atau mungkin ada kirim-kiriman dari teman-teman yang sesama muslim yang juga puasa?
Jadi kalau soal masak-memasak gitu.
Jadi ini juga unik ya sebenarnya Mas Iqbal dan Mbak Dea.
Dulu ketika saya masih di Indonesia.
Atau mungkin jarang banget masak gitu ya.
Karena saya itu sebagian besar pasti beli gitu ya.
Nah, setelah saya pergi ke Rusia.
Malah saya sebagian besar itu masak gitu.
Karena kalau beli di luar itu rasanya tidak seenak masakan saya gitu. Tidak.
Rasanya itu tidak seperti masakan Indonesia gitu.
Makanya jadi ketika saya pergi ke Rusia gitu.
Jadi yang menariknya adalah saya jadi bisa masak, jago masak gitu ya.
Jadi ketika kembali ke Indonesia saya jadi bisa masak gitu, masak sendiri gitu ya.
Dan kemudian kalau ditanya soal tadi ya komunitas muslim.
Jadi kebetulan di Rusia sendiri itu.
Terutama di kampus saya ya, Mbak Dea dan Mas Iqbal.
Jadi di kampus saya itu kita ada komunitas muslim ya.
Jadi memang di sini itu berasa banget ya bagaimana Ramadannya.
Bagaimana saling pedulinya antar sesama muslim gitu.
Jadi memang di kita ini kadang-kala suka kirim makanan gitu ya.
Makanan-makanan yang memang halal gitu ya, antar sesama umat muslim ya.
Karena memang ya sama-sama kita tahu bahwa ya umat Islam itu adalah umat yang peduli gitu satu sama lain gitu.
Jadi terutama di musim-musim Lebaran atau mungkin musim-musim Ramadan kayak gini gitu ya.
Jadi memang ya ada masak sendiri, ada saling berbaginya.
Ada saling tukar menukarnya dan kadang-kala ada dapatnya juga gitu ya dari teman-teman muslim di sini.
Baik, baik. Mas Faiz, ini kan kita beberapa hari lagi akan sama sama menyambut Idul Fitri begitu.
Nah, tentunya kita juga penasaran nih kalau Idul Fitri di Indonesia kan tentunya ya kita tahu di sini kan mayoritas Muslim.
Begitu pastinya ada identik dengan silaturahmi dan lain sebagainya.
Dan bikin caption Instagram.
Oh iya, itu penting juga ya, sama bagi-bagi apa, bagi-bagi hampers gitu.
Kalau di sana sendiri seperti apa? Sudah terlihat nggak suasana menyambut Idul Fitri di sana?
Jadi gini ya, Mas Iqbal dan Mbak Dea.
Di Rusia sendiri itu kebetulan Idul Fitrinya itu bertepatan dengan tanggal 21 April. Gitu.
Itu sudah ditetapkan jauh-jauh hari itu oleh mufti.
Jadi mufti itu ibarat kata mungkin kayak
Dewannya gitu ya, Dewan Islamnya gitu ya di Rusia gitu ya.
Dan di Rusia sendiri itu tepatnya tanggal 21 April.
Dan itu di semua wilayah lah di Rusia gitu ya.
Dan kemudian kalau ditanya soal suasananya, berdasarkan pengalaman saya ya, Mbak Dea dan Mas Iqbal gitu.
Jadi saya sudah merasakan Idul Fitri ya waktu tahun lalu di Rusia.
Dan itu kurang lebih memang suasananya sama ya.
Jadi tahun lalu bahkan waktu itu saya jadi panitianya gitu.
Saya jadi panitia Idul Fitri.
Saya menyiapkan tempat sholatnya.
Saya berkoordinasi dengan banyak orang untuk mengarahkan jamaah.
Karena memang di sini kan adalah Muslim terbesar di Eropa.
Jadi memang jamaahnya pun juga banyak.
Bahkan kadangkala jamaah itu sholatnya itu bahkan sampai ke jalan raya ya.
Sampai Jalan Prospek Mira itu ditutup gitu.
Jadi memang cukup besar.
Jadi tahun lalu itu saya sudah merasakan Idul Fitri.
Saya jadi panitia Idul Fitrinya.
Mengarahkan, membagikan, dan sebagainya.
Dan kebetulan di sini juga kadangkala ada makan bersama juga gitu ya.
Setelah sholat Idul Fitri.
Dan setelahnya pun kadang-kala saya suka diajak juga sama mufti di sini.
Sama imam di sini untuk pergi juga.
Kita pergi silaturahmi keluarga keluarga.
Kemudian kita membagikan bingkisan gitu ya.
Dan ditutup dengan pergi ke tempat muslim gitu ya.
Kalau tahun lalu itu saya pergi ke tempat muslim.
Di mana di sana itu saya belajar soal sejarah Islam gitu ya di Rusia.
Kemudian saya juga belajar memanah ya.
Dan juga belajar berkuda ya tahun lalu.
Kalau sekarang sih belum terlalu berasa ya.
Sama seperti Indonesia.
Kalau Indonesia mungkin sekarang udah lagi musim mudik gitu ya.
Kemudian ya udah mulai berasa lah gitu ya. Udah banyak ring.
Udah banyak ringtone ringtone gitu ya.
Jadi kedengeran apa Idul Fitrinya dan sebagainya.
Tadi kalau kata Mbak Dea sudah menyiapkan caption Instagram gitu ya.
Kalau di sini, di Rusia sendiri itu belum berasa.
Nanti berasanya mungkin sekitar H-1.
Atau pada saat hari H gitu ya.
Tapi pada dasarnya ketika sudah masuk ke Idul Fitri gitu ya.
Mbak Dea dan Mas Iqbal, itu kurang lebih sama.
Kita ada sholat berjamaah.
Kita ada makan bersama kadang-kadang.
Kita juga silaturahmi.
Rumah warga terutama yang muslim gitu.
Dan memang kadang kala yang membutuhkan.
Dan ditutup kalau berdasarkan tahun lalu itu pergi ke tempat wisata bareng-bareng.
Kita naik bis bareng-bareng gitu ke satu tempat.
Ada juga yang naik mobil.
Ada kali kurang lebih itu 100 orang gitu ya.
Ya udah, di sana kita belajar.
Kita supaya jadi makin kompak ya.
Jadi makin solid antar sesama umat muslim.
Supaya saling peduli lah gitu.
Antara sama Muslim.
Itu sih kurang lebih, Mbak Dea dan Mas Iqbal.
Keterikatannya luar biasa ya antar muslim di Rusia ya.
Kayak ada sesuatu.
Saya jadi deg-degan dia.
Karena tadi kan kita bahas caption Instagram.
Kira-kira ada inspirasi caption Instagram dalam bentuk ucapan nggak dalam bahasa Rusia?
Ucapan Idul Fitri kepada Muslim di Indonesia. Kalau.
Kalau di Rusia sendiri gitu ya.
Kalau bahasa Rusinya itu kita kalau Idul Fitri itu adalah.
Jadi itu artinya adalah selamat Hari Raya Idul Fitri.
Dan biasanya kalau saya mengucapkan gitu ya dalam bentuk umum itu,
Saya biasanya ngucapin adalah.
Semoga kamu mendapatkan semuanya gitu.
Jadi kalau misal dijadikan satu.
С праздником Id al-Fitr, желаю всем успехов. Gitu.
Itu adalah bahasa Rusia yang artinya adalah selamat Hari Idul Fitri.
Semoga kamu bisa mendapatkan semua yang kamu inginkan.
Jadi mungkin itu ya kalau dari saya sendiri gitu ya.
Mbak Dea dan Mas Iqbal. Oke, lagi, lagi, lagi.
Untuk keluarga, tapi dalam bahasa Rusia.
Untuk keluarga yang ada di Bandung.
Jadi kalau saya gimana?
Kalau sekarang mungkin ya.
Sekarang kan waktu Indonesia pagi gitu ya.
Tapi bahasa Sunda tetap masih bisa ya?
Ya, bisa dikit-dikit.
Oke, Mas Faiz Arsyad, terima kasih loh. Ya.
Karena di otak saya tuh kadang-kadang suka kebalik.
Mas Iqbal. Saya kan bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Rusia, bahasa Sunda gitu.
Jadi kadang-kadang suka kebalik tuh.
Tapi setidaknya bisa gitu ya, keren.
Makanya Dea nggak pernah ke Bali.
Karena biasanya bahasa Indonesia sama bahasa Jawa aja.
Baik, Mas Faiz Arsyad, terima kasih sudah berbagi cerita dengan kami.
Di pagi hari ini semoga sukses selalu.
Dan tentunya kembali lagi ke Indonesia.
Jangan lupa itu ya.
Siap, siap Mas Iqbal.
Mbak Dea.
Terima kasih banyak.